Pelajar yang berniat bolos sekolah dan berpesta minuman keras.
Ditangkap oleh kepolisian sektor Balikpapan Timur Kamis pagi.
Pelajar ini kedapatan memiliki minuman keras.
Yang dibuat dari alkohol dan minuman energi.
Polisi membebaskan 9 pelajar ini namun dengan syarat.
Harus membasuh kaki orang tua mereka.
Dan berjanji tidak akan mengulangi perbuatannya lagi.
Saya perintahkan untuk membasuh kaki orang tuanya masing-masing.
Sambil mengingat bahwasannya orang tuanya ini cari uang.
Banyak di antara orang tua ini menjadi nelayan.
Cari uang dengan kerja keras susah payah untuk menyekolahkan.
Setelah membasuh kaki orang tua
Pelajar ini dikembalikan ke orang tuanya masing-masing.